Sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi mengungkap adanya kode atau istilah yang digunakan para tersangka dalam kasus suap pengadaan barang dan jasa terkait dengan proyek Pemkot Pasuruan.
Dilansir dari laman detik.com, KPK mengidentifikasi sejumlah kode yang kemudian digunakan para tersangka dalam mengatur proyek-proyek di Pasuruan yang melibatkan Wali Kota Setiono dibantu oleh tiga orang dekatnya.
Dalam jumpa pers di gedung KPK Jakarta pada Jumat kemarin, Wakil Ketua KPK Alexander Marwata menyatakan, adapun kode yang digunakan antara lain ready mix atau campuran semen, apel untuk fee proyek dan kanjeng untuk sang wali kota.
2018. Dalam kegiatan transaksional ini teridentifikasi pengguna sejumlah sandi dalam kasus ini, yaitu ready mix atau campuran semen dan apel untuk fee proyek dan kanjengnya yang diduga berarti wali kota.
Setelah melakukan pemeriksaan, dilanjutkan gelar perkara sebelum 1 kali 24 jam disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi menerima hadiah atau janji oleh Wali Kota Pasuruan terkait.